Nama bakal calon wakil presiden Koalisi Perubahan disebut akan diumumkan pasca kepulangan Anies Baswedan dari ibadah haji di Tanah Suci.
Kini publik menanti kapan sang pasangan akan diumumkan dan siapa nama yang akan diusung bersama.
Benarkah masih nama dari internal Koalisi Perubahan atau nama yang tidak disangka-sangka mengingat klaim kejutan akan diberikan di 16 Juli mendatang?
Dan untuk mengkonfirmasinya sudah bersama kami Ketua DPW Partai Nasdem Jawa Barat, Saan Mustafa.
Selamat malam, Kang Saan, apa kabar?
Selamat malam, Mas Bram, alhamdulillah baik.
Alhamdulillah dalam kondisi baik, Kang.
Ini langsung saja begitu. Jadi benar atau tidak, ini saya konfirmasi tanggal 16 Juli adalah sekaligus pengumuman nama cawapres dari Anies Baswedan begitu, Kang?
Yang pertama, tanggal 16 Juli itu perlu saya tegaskan ini acara konsolidasi.
Partai Nasdem ya, yang jauh-jauh hari juga Partai Nasdem sudah melakukan rangkaian konsolidasi.
Baik yang dilakukan oleh DPP, baik yang dilakukan oleh DPW, maupun juga yang dilakukan oleh DPD se-Indonesia.
Nah, rangkaian-rangkaian konsolidasi itu baik untuk struktur partai maupun juga untuk para calon anggota legislatif yang sudah didaftarkan ke KPU di level masing-masing.
Bahkan tanggal 9 Juli.
Itu masa perbaikan juga Nasdem sudah merampungkannya semua.
Nah, dari rangkaian itu kita akan konsolidasikan secara nasional di GBK tanggal 16 Juli yang akan datang.
Jadi tanggal 16 Juli itu adalah DPP ingin memastikan tentang kesiapan Partai Nasdem untuk menghadapi pemilu 2024 yang akan datang.
Terutama untuk pemilihan calon legislatif.
Maupun untuk pemilihan calon presiden, wakil presiden.
Tapi artinya tidak sekaligus begitu, Kang, akan diumumkan mengingat mungkin seluruh kader Indonesia, Nasdem kumpul di sana, tidak sekalian begitu diumumkan?
Yang pertama tentu calon presiden diundang, Mas Anies.
Ada akan menyampaikan pidato politiknya.
Yang kedua tentu pidato politik dari ketua umum.
Nah, terkait dengan soal urusan calon wakil presiden.
Nasdem dari sejak deklarasi 3 Oktober 2022 yang lalu itu kan sudah menyerahkan sepenuhnya kepada calon presiden, kepada Mas Anies.
Nah, tergantung Mas Anies, apakah memang ketika nama yang sudah dikantongi ini sudah siap untuk dikeluarkan ke publik.
Untuk disampaikan ke publik, untuk diungkap apa.
Apakah nanti pada tanggal 16?
Atau ada waktu lain dan sebagainya.
Sekali lagi Nasdem itu menyerahkan sepenuhnya kepada calon presiden kita.
Kalau begitu pertanyaannya apakah Mas Anies ini sudah menyampaikan atau berkoordinasi begitu?
Ini mumpung momen spesial 16 Juli, seluruh kader perwakilannya berkumpul di GBK Jakarta, tidak sekaligus begitu diumumkan di momen spesial itu?
Ya, karena Mas Anies masih ada di Tanah Suci ya, di Mekah.
Kita belum apa, belum.
Sempat membicarakan secara khusus terkait dengan agenda tanggal 16 ini.
Misalnya posisi Mas Anies nanti apakah nanti akan menyampaikan terkait nama yang sudah dikantongi Mas Anies kepada DPP dalam ini ketua umum.
Atau memang masih ditutup rapat sama Mas Anies ya, nanti kita lihat setelah Mas Anies pulang dari ibadah haji.
Jadi sekali lagi tanggal.
Enam belas itu lebih kepada internal konsolidasi dalam kerangka persiapan dan kesiapan menghadapi pemilu 2024 yang akan datang.
Oke, artinya menurut Anda lebih baik ketika acaranya bersama begitu?
Artinya tiga partai membuat acara bersama bukan di acara internal Nasdem begitu ya pengumumannya?
Ya, kalau ini kan soal calon wakil presiden kan tentu walaupun itu sudah diserahkan ke Mas Anies oleh partai koalisi yang tertuang dalam piagamnya.
Ditandatangani secara bersama, alangkah baiknya juga memang kalau misalnya nama calon wakil presiden itu juga dikomunikasikan terhadap tiga partai.
Jadi biar soliditas, biar keutuhan koalisi itu tetap terjaga.
Ini penting bagi koalisi. Oke, berarti sejauh ini sudah atau belum dikomunikasikan oleh Mas Anies ataupun tim 8 kepada masing-masing ketum tiga partai koalisi ini?
Saya tidak tahu persis karena itu apa.
Ada di Mas Anies ya.
Jadi kita tunggu Mas Anies pulang dari ibadah haji aja, nanti kita lihat apakah nanti tanggal 16 apa yang akan disampaikan juga kita belum tahu dalam pidato itu. Oke.
Kami mengutip apa yang disebutkan Gus Coy pada wawancara kami juga di kanal Pemilu Terpercaya pada beberapa minggu yang lalu mengatakan.
Bahwa sebetulnya sudah dikomunikasikan ke masing-masing ketum partai politik yang ada dalam koalisi perubahan.
Apakah memang tinggal menunggu saja pengumumannya?
Atau kemudian masih ada kealotan soal nama tersebut?
Ini akhirnya karena diundur-undur, ditunda-tunda, ini seakan-akan publik akhirnya menafsirkan ada gesekan ini antara ketiga partai.
Ya, ketiga partai sudah sepakat bahwa nama sepenuhnya diserahkan ke Mas Anies.
Dan untuk menentukan nama calon wakil presiden kan memang tidak gampang.
Jadi bukan hanya pertimbangan ketiga partai.
Tapi yang paling penting adalah pertimbangan bahwa.
Komitmen dan keberpihakan calon wakil presiden itu juga harus sama dengan komitmen dan keberpihakan calon presiden terhadap kehidupan bangsa ke depan.
Terhadap isu soal kebangsaan dan sebagainya.
Yang kedua juga tentu harus ada kesamaan dari sisi apa ya, ada semistrinya lah.
Dan saling melengkapi.
Nah, untuk menentukan itu kan tidak gampang.
Maka kita memberikan keleluasaan.
Kepada calon presiden Mas Anies untuk menentukan wakilnya, apakah dari internal koalisi ataukah dari eksternal.
Kalau begitu artinya nama yang ada sekarang itu sudah final.
Satu nama itu atau kemudian satu nama dari Mas Anies nanti akan didiskusikan kembali bersama ketum-ketum?
Kalau kemudian saya tangkap dari omongan dari statement Anda sepertinya belum dikomunikasikan dengan baik begitu kepada tiga partai ini.
Ya, komunikasi pasti Mas Anies menyampaikan ya.
Ini kan soal tinggal apa, karena kita sudah menyerahkan.
Artinya siapa pun nanti satu nama yang sudah ada di kantong Mas Anies itu.
Dan hanya Mas Anies yang tahu, itu nanti kapan diumumkannya.
Dan tentu itu juga walaupun itu diberikan kewenangan kepada Mas Anies.
Tentu juga pasti dikomunikasikan, pasti dikonsultasikan.
Nah, saya secara pribadi tidak tahu persis kan.
Tapi yang paling penting di tiga koalisi ini bagaimana menjaga soliditas dan keutuhan koalisi itu menjadi hal yang sangat penting.
Nah, yang kedua kita ingin memastikan di akhir Oktober ini Mas Anies bisa didaftarkan sebagai calon presiden.
Dengan wakil presidennya nanti yang akan Mas Anies sampaikan.
Nyari waktu yang tepat lah, waktu yang tepat gitu, waktu yang baik.
Dan kita juga ingin pastikan.
Nanti di 14 Februari 2024 itu bisa terpilih.
Nah, inilah fokus dari partai-partai koalisi.
Makanya kami sosialisasi dari waktu ke waktu.
Oke, kalau begitu saya ingin konfirmasi.
Ada informasi yang kami terima bahwa sebetulnya mengkerucut satu nama ini adalah nama AHY.
Tapi kemudian Nasdem, Surya Paloh belum bisa menerima itu. Benarkah demikian?
Nggak benar lah yang itu.
Jadi kita tidak mempersoalkan ya.
Siapa pun nama yang ditentukan oleh Mas Anies.
Mau dari koalisi, mau yang diusulkan Demokrat, Mas AHY, mau yang di PKS, atau mau dari eksternal.
Kita nggak mempersoalkan.
Jadi nggak benar kalau misalnya Pak Surya bersikap seperti itu.
Jadi sekali lagi bahwa itu semua sekali lagi sudah kita serahkan sepenuhnya kepada Mas Anies.
Kang, berarti artinya seluruh kriteria yang Anda sebutkan pada statement Anda sebelumnya tadi.
Ketika Mas Anies merasa bahwa itu ada di seorang AHY, itu berarti akan tidak masalah begitu ya?
Ya selama Mas Anies yakin gitu kan. Pertama tentu selama Mas Anies yakin.
Yang kedua, punya komitmen keberpihakan siapa pun ya.
Tidak terlepas ke Mas siapa pun lah itu ya nanti yang Mas Anies sampaikan.
Itu tentu itu ketum-ketum ketika dikonsultasikan pasti didiskusikan.
Dan Mas Anies merasa yakin, merasa firm, merasa percaya diri bahwa dengan pasangan yang sudah ditentukannya yakin memenangi kontestasi di 14 Februari.
Itu nggak ada masalah.
Jadi nggak ada istilahnya kita keberatan terhadap si A dan sebagainya.
Selama koalisi juga menyepakati nama itu tidak ada masalah sama.
Tapi ketika tidak sepakat artinya juga tidak bisa nama itu kemudian menjadi final begitu ya.
Meski di kantong Mas Anies sudah ada nama.
Pas Anies udah punya nama.
Dan nama itu tentu juga kan dikomunikasikan dengan tiga partai koalisi.
Nah, ketika Mas Anies bisa memberikan rasionalisasi atau penjelasan yang bisa diterima oleh ketiga partai.
Itu kan tidak akan masalah buat.
Calon wakil presiden siapa pun yang nanti.
Kang, berarti kalau ada informasi bahwa Nasdem hingga saat ini masih mengincar nama dari Jawa Timur,
Seperti misalkan Kofifa, Yeni Wahid, bahkan Caimin begitu yang bisa mengkonsolidasikan Nahdlatul Ulama.
Itu tidak benar begitu ya?
Ya itu sekali lagi soal-soal itu nama-nama kan sekarang udah mengerucut ya, ada di Mas Anies satu nama.
Nah, nama-nama itu kita kan belum tahu.
Dari banyak nama yang ada, itu siapa kan gitu.
Kita kan belum tahu itu.
Itu kan nanti hanya Mas Anies yang tahu hari ini kan.
Dan sekali lagi nanti kita konfirmasi ketika Mas Anies pulang, kapan nama itu akan dibuka ke publik.
Terakhir Kang, berarti artinya ketika 16 Juli nanti adalah agenda internal Nasdem, akan diundang Mas Anies di sana.
Nama nama hari ini yang potensial sebagai cawapres Mas Anies yang muncul di publik tiba-tiba hadir di sana.
Ini sah untuk kemudian publik tafsirkan sebagai pasangan Mas Anies nanti?
Ya kalau publik menginterpretasi, mempersepsikan atau menafsirkan kan itu hal yang biasa saja.
Kita kan tidak bisa juga mengendalikan asumsi, persepsi, interpretasi, dan tafsir dari publik.
Dan itu sekali lagi itu biasa.
Saja menurut saya kan gitu. Tapi kan tergantung nanti Mas Aniesnya aja.
Oke, kita akan lihat seperti apa, apakah kemudian ada nama-nama calon wakil presiden yang mungkin hadir di sana.
Dan mungkin publik akan menafsirkan.
Terima kasih atas waktu Anda, Kang Saan Mustafa, Ketua DPW Partai Nasdem Jawa Barat telah bergabung bersama kami.
Selamat malam, sehat selalu, Kang.
Selamat malam Mas Bram, terima kasih.